Sama Rena. Tapi maafin Mama ya, sayangnya. Mama belum bisa balik sekarang. Mama, aku mau ketemu sama Mama. Jangan tinggalin aku, Ma. Mama. Aku lagi kepengen.
Sendiri. Dan aku juga nggak mau papa sambil ngeliat kamu masih ada di sini, takutnya.
Dia marah-marah, nanti dia sakit. Saya mau bicara. Andin. Andin. Andin. Ya, Ren. Halo, Pak.
Saya cuma mau ingatkan kalau pagi ini Bapak ada meeting, Pak. Pak, Bapak lagi.
Nggak enak badan ya? Enggak sih, nggak apa-apa. Itu meeting nggak bisa dirubah menjadi.
Pak Joy Albert dari PT Bangun Holding ini.
Klien penting Bapak.
Yang sudah Bapak tunggu dari setahun yang lalu, Pak.
Yaudah kamu ke rumah saya.
Ambil baju saya.
Kita ketemuan langsung di kantor ya.
Bapak lagi nggak ada di rumah ya, Pak?
Bukan urusan kamu.
Kamu semalaman di sini?
Mas, saya mau bicara sama Andin.
Saya mau bicara sama Andin.
Saya mau bicara sama Andin.
Keadaannya saat ini sangat sulit.
Kebohongan kamu yang sangat keterlaluan itu.
Tolong kamu kasih space dulu untuk Andin.
Saya nggak mau nunda-nunda ini semua, Ma.
Saya mau selesaikan masalah ini langsung, Mas.
Saya nggak mau nunda lagi, Ma.
Mama gak mau.
Kalau sampai terjadi apa apa lagi sama papa.
Mama gak mau.
Bantu saya, Ma.
Al, kamu berdiri.
Mama harus pergi sekarang, Al.
mama mau pergi sekarang al
Oke.
mama mau pergi sekarang al
Apa Al udah ketemu sama Andin?
Kalau mereka sudah bicara.
Apa Andin akan bilang sama Al kalau dia bukan pelaku pembunuhan Roy?
Aku tahu Andin pantas mendapatkan kebenaran.
Dia memang gak salah ya Allah.
Tapi kalau hal itu malah menjadi pintu gerbang penderitaan untuk Elsa.
Apa yang harus aku lakukan?
Saya memang dendam.
Karena kamu sudah membunuh Roy.
Lupakan itu, Nin.
Awalnya memang sakit.
Awalnya memang susah.
Tapi kamu akan terbiasa dan menjadi bisa.
Kamu harus bisa ngapain semuanya.
Gimana sih, Din?
Kasian Rena nangis terus.
Dia bangun tidur langsung nyariin lo.
Lo ngomong ya sama Rena.
Ya. Rena ngomong sama mama.
Mama juga kangen tuh sama Rena.
Mama belum bisa balik sekarang.
Mama, aku mau ketemu sama mama.
Jangan tinggalin aku, Ma.
Mama janji kok, sayang.
Nanti Mama akan cari waktu untuk ketemu sama Rena.
Mama juga kangen banget kok sama Rena.
Jangan berantem sama papa ya.
Kamu harus baik-baik di sana, ya.
Jadi anak yang baik.
Gak boleh nakal.
Rena kan anak pinter.
Anak cantik ya. Aku mau ketemu sama mama, Cus. Iya, ya sayang ya. Nanti kita ketemu mama.
Buru-buru banget, baru juga nyampe.
Ya karena aku ada meeting.
Sekalian juga aku mau ngecek proyek.
Udah, kamu istirahat aja ya.
Nino buru buru banget.
Apa dia mau ketemu sama Mbak Andin?
Halo, Elsa, kamu di mana? Bisa ketemu sama Mama?
Sekarang? Ada apa, Ma? Ada yang
Mama omongin sama kamu.
Kita berdua aja ya, biar ngobrolnya enak. Ya udah, Mama.
Oke kalau gitu.
Aduh, mama aja ketemu lagi.
Makan dulu yuk.
Kita sarapan yuk, mau ya?